Jeniper naik di atas aja.
Jeniper nggak capek?
Ya udah, kita jalan lagi cari tambal ban.
Kamu tuh yang jurik.
Aduh, jangan ngomongin soal jurik kenapa sih ah?
Kau beneran tidak mau ditemani ke toko bukunya?
Kamu mau duduk di mana tuh, Kum?
Ya maksudnya saya iringi dengan motor saya juga.
Oh, nggak usah atukum.
Siang nggak ada jurig.
Bukan juriknya, Doi.
Gak usah atuh, Kum.
Saya tahu kok toko bukunya.
Udah yuk, jalan yuk.
Kita ngomong ke mana, dia jawabnya ke mana.
Harga rumahnya 2,5 miliar, sob.
Saya bakal dapat komisi besar.
Saya mulai takabur.
Menghitung-hitung yang belum ada di tangan.
Saya dapat telepon.
Rumahnya nggak jadi dijual, sob.
Awalnya saya sedih, sob.
Tapi kemarin uangnya nggak ada di tangan saya.
Sekarang juga nggak ada uangnya di tangan saya.
Saya harus sedih?
Kalau nggak kehilangan apa-apa sudah membuat saya sedih.
Kehilangan pasti sudah membuat saya gila.
Kalau malam kamu kebangun terus takut mau ke kamar mandi.
Kamu bangunin bapak saja. Ya.
Ya kalau kamu takut, kamu bisa bangunin bapak.
Nanti Bapak temani.
Febri gak takut.
Kan kalau bapak bilang kalau kamu takut.
Jennifer sama Pak Idoi ke mana ya?
Soalnya saya datengin rumahnya, rumahnya kosong.
Jeniper sama Idoi itu ke Cihideng, Bu.
Ya sudah kalau begitu saya tunggu di rumahnya aja ya.
Gimana kelompok belajarnya?
Ada masalah nggak?
Nggak ada, Bu.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ya sudah, Pak Kum, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Kalau ada apa-apa, kalau takut saja bangunin Bapak.

bapak apa yang kamu lakukan
bapak apa yang kamu lakukan

bapak apa yang kamu lakukan

bapak apa yang kamu lakukan

bapak apa yang kamu lakukan

bapak apa yang kamu lakukan
bapak apa yang kamu lakukan
bapak apa yang kamu lakukan
Papa kenapa? Debbie, jangan nakutin Papa tuh, Deb.
Debbie nggak nakutin Papa kok. Debbie mau pipis? Iya, Pa. Sok atuh pipis.
Papa masuk ya. Jennifer sayang, kamu jangan goyang-goyang. Jennifer nggak.
Apa? Bannya kempes. Enggak, Om, bannya bagus. Ban motor Akang kempes. Ban motor Akang bagus. Stop.
Kang, ban motor Akang kempes tuh, lihat.
Iya, Kang. Makasih ya, Kang. Iya, sami-sami, Kang. Ya udah, saya duluan ya, Kang. Iya. Assalamualaikum.
Aduh, sayang. Iya, kempes atuh, sayang.
Ntar ku periksa dulu ya.
Kok lama tuh dipompa tuh, Kang?
Bannya bocor, Bang.
Harus ditambal ini, Bang.
Ya udah ditambal aja.
Ya sebentar, ku tambal dulu, Bang.
Jeniper mau makan.
Ah, itu ada warung.
Kita makan di seberang aja ya.
Saya mau makan dulu di seberang.
sisi kang ya
Ya.

masa sudah tiba

jadi eduardo bagaimana

kalian sudah pasti bisa cantik gunkol